Para petani di Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur meminta kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk memudahkan distribusi pupuk ke sejumlah desa pertanian yang ada di Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Hal ini diungkapkan sejumlah petani yang berkesempatan melakukan dialog dengan Presiden Joko Widodo.
Selesai diresmikannya Bendungan Tugu dan Bendungan Gongseng di Kabupaten Trenggalek dan Bojonegoro pada Selasa siang.
Kabupaten Trenggalek itu pupuknya sedikit ada kekurangan.
Artinya ya kadang sulit, kadang mudah.
Harapan kami untuk diperlancar untuk pemasukannya pupuk.
Ini barangnya atau harganya?
Kalau harga saya kira tidak masalah.
Oh, enggak masalah. Barangnya ada.
Barangnya mungkin ada, tapi ke petani atau ke kelompok itu kadang-kadang terlambat untuk mendistribusikannya.
Itu yang apa, pupuk urea atau pupuk apa itu?
Yang mudah itu anu Pak, hanya organik.
Kalau organik itu mudah, tapi urea sama NPK itu agak kesulitan.
Yang organik mudah, yang NPK urea yang agak sulit. Oke.
Tapi alhamdulillah di Desa Bulagendo bisa kita sambung pakai pupuk organik buatan.
Jadi Berarti kan malah tidak mahal, tidak bayar.